Ledakan keras terjadi di sebuah tempat menjemur ikan di Jalan Kiai Haji Ahmad Dahlan.
Kelurahan Pancuran Bambu, Kecamatan Sibolga, Sambas, Kota Sibolga, Sumatera Utara pada Senin pagi.
Akibatnya 3 orang menderita luka parah.
Tangkahan atau tempat menjemur ikan dan 3 rumah hancur.
Seluruh bagian rumah mulai atap, kamar mandi, kamar tidur hingga ruang tamu.
Porak-poranda akibat ledakan yang terjadi di Kecamatan Sibolga.
Tiga orang yang terluka langsung dilarikan ke rumah sakit Dr. Ferdinand Lumban Tobing Sibolga.
Hingga kini pihak kepolisian masih mendalami terjadinya ledakan.
Tetapi menduga bom ikan menjadi penyebab hancurnya tiga rumah di kawasan tersebut.
Sampai saat ini terdata ada 3 orang dan sekarang kondisinya sedang dirawat di Rumah Sakit Evan Tobing.
Ada korban jiwa, Komandan?
Sampai saat ini tidak ada.
Jenis ledakan apa kira-kira, Dan?
Masih kami selidiki.
Kita update informasi terkini terkait bom ikan ataupun ledakan di sana.
Kita konfirmasi ke Kabid Humas Polda Sumatera Utara, Kombes Pol Hadi Wahyudi.
Selamat sore Pak Hadi.
Assalamualaikum, selamat sore Mas.
Waalaikumsalam Pak Hadi.
Kita ingin mengetahui dan konfirmasi dulu benar terjadi ledakan di sana dan apa penyebabnya, Pak?
Iya, jadi betul.
Terjadi kira-kira pukul 9.30 waktu Indonesia Barat.
Terjadi ledakan di dalam Tangkahan Beringin.
Tangkahan Beringin itu tempat bersandarnya kapal nelayan penangkap ikan ya.
Kejadiannya di Jalan Haji Ahmad Dahlan, Pancuran Batu, Sibolga.
Jadi sampai dengan saat ini informasi yang kami terima dari lapangan.
Dari Brimob Polda Sumut dan Puslabfor.
Polda Sumut sudah melakukan olah tempat kejadian perkara.
Data yang berhasil kami himpun untuk sementara ada 4 korban.
Di antaranya luka berat dan dua luka ringan.
Dari dua luka ringan ini semuanya sudah pulang ke rumah dan menjalani.
Benar itu bom ikan atau apa?
Siapa pemiliknya kalau benar?
Ya, jadi dugaan sementara kami betul itu adalah bom ikan.
Yang biasa ada di sekitar wilayah kampung atau di nelayan tersebut.
Sedangkan pemilik dari tangkahan atau tempat bersandarnya tersebut itu sudah.
Dalam penyidikan, kita mintai keterangan.
Artinya sekarang pun juga masih terus dilakukan pendalaman begitu ya Pak Hadi ya?
Ya, betul sekali.
Pak Hadi gini.
Oke, Pak Hadi, gini kan penggunaan bom ikan ini sudah dilarang.
Polisi bagaimana kok tidak diawasi?
Dilarang memang selama ini langkah-langkah yang sudah dilakukan oleh terutama polres-polres yang.
Berada di daerah pesisir.
Dengan melakukan razia dan lain sebagainya itu dilakukan.
Kecolongan gitu ya Pak Hadi ya yang ini ya?
Makanya meledak gitu.
Langkah itu sudah kita lakukan, antisipasi dan lain sebagainya sudah kita lakukan.
Oleh karenanya terhadap pemilik tangkahan ini juga kita saat ini sudah kita dalami.
Kalau ditemukan lagi begitu di.
Di lokasi lokasi tertentu begitu atau yang memang mungkin disimpan oleh nelayan nelayan itu?
Kita lakukan razia tentunya itu.
Ada razia begitu ya Pak ya yang akan dilakukan ya?
Tindakan preemptif itu sudah berulang kali terus kami lakukan.
Oke, penanganan korban bagaimana, Pak?
Korban yang mengalami luka berat saat ini ditangani oleh tim medis di Rumah Sakit FL Tobing Sibolga.
Yang tadi saya sampaikan dua dalam kondisi luka ringan itu sudah kembali ke rumahnya dan menjalani rawat jalan.
Kemudian masyarakat, beberapa kepala keluarga yang terdampak dan rumahnya mengalami kerusakan itu sudah.
Difasilitasi oleh pemerintah daerah tempat bersama dengan TNI dan Polri yang ada di sana.
Oke, baik. Terima kasih.
Kombes Pol Hadi Wahyudi, Kabid Humas Polda Sumut sudah memberikan konfirmasi terkait ledakan yang terjadi di Sibolga ya.
Sumatera Utara. Terima kasih.
Waalaikumsalam warahmatullahi.